Kenapa harus berhenti?
Kipasin lagi.
Terima kasih ya Allah.
Alaihi salatu wasalam.
Ditangkap oleh Raja Namrud.
Mengumpulkan kayu-kayu bakar.
Sampai beliau tidak bisa bergerak sedikit pun.
Saat Nabi Allah Ibrahim.
Alaihi salatu wassalam.
Kemudian Nabi Allah Ibrahim alaihissalam.
Berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala.
Berulang-ulang kali diucapkan oleh.
Alaihi salatu wasallam.
Wasalaman ala Ibrahim.
Dan menjadi keselamatan bagi Ibrahim.
Nabi Allah Ibrahim bertawakal kepada Allah.
Pasrah kepada Allah.
Api pun tidak bisa menjilat tubuhnya.
Maka oleh karena itu hadirin.
Dalam kehidupan kita.
Pasrahlah kepada Allah.
Mohon pertolongan kepada Allah Subhanahu wa taala.
Jangan minta pertolongan kepada orang lain.
Kepada satu benda apa pun.
Nabiullah Ibrahim alaihissalatu wassalam.
Dengan Nabi yang tidak bisa dibakar dengan api.
Dengan kisah Nabi Allah Ibrahim alaihissalam ini.
Bisa menjadi pelajaran untuk kita.
Bahwa setiap perkara yang kita hadapi di dunia ini.
Kita harus bersandar kepada Allah Subhanahu wa taala.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Aku harus berusaha.
Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir.
Wala haula.
La quwata illa billahi.
العلي.
Jurus naon eta? Entah apa Amin, taicing kali.
Ayo, Man.
Lo.
Amin.
Aduh.

Tek tabrak.
hahaha tak tahu yang apa tadi
terima kasih tia
Jalan ini adalah jalan pintas.
Jalan terdekat menuju Pajajaran.
Kita akan segera sampai.
Ini adalah jalan pintas.
Jalan pintas menuju kematian.
Cepat pergi ke Pajajaran menghadap Prabu Siliwangi.
Biar ayah menghadang mereka.
Tidak, Ayahanda.
Kita harus pergi bersama.
Apakah mereka masih mengejar kita?
Kami tidak tahu, Nimas.
Naik di punggung saya.
Kita harus segera tiba di Pajajaran.
Pajajaran. Ini teh waktunya saya untuk mengabdi.
Dengan Gusti Ratu. Tapi kalau melihat seperti kemarin.
Menyeramkan. Ah, sudahlah. Yang penting Gusti Agung sudah melindungi istana Pajajaran.
Sudah damai, sudah tenang sekarang mah euy.
Ting ting ting tung tang ting ting. Berhenti. Aduh. Abah, batik, batik, launan ya prajurit.
Main tutup wae. Aduh.
Abah abah ya prajurit.
Saya ke sana teh berarti saya mau ke dalam.
Kalau ke sana teh saya mau keluar, kalau ke sana teh saya mau ke belakang.
Siapa yang mengizinkan kamu masuk?
Emangnya teh kamu tidak kenal siapa saya?
Sok kenalan, ieu Lengser.
Di dalam istana Pajajaran yang paling disayang sama Gusti Ratu.
Teu aya untungna.
Minggir, saya mau masuk.
Saya mau masuk.
Saya mau masuk tidak dikasih.
Biarkan dia masuk.
Ini adalah Ki Lengser.
Abdi Dalem Gusti Ratu Subang Larang dan Gentring Manik.
Kamu mencegat-cegat wae.
Makanya teh kamu dingken.
Kalau besok begitu lagi dengan saya.
Saya.
Laporkan ke Gusti Ratu.
Biar kamu dipecat jadi prajurit.
Eh, jadi rakyat jelata deui.
Sebaiknya kita masuk ke istana.
Kalian harus selalu waspada.
Dan perketat penjagaan ya.
Karena Raden Argadana bisa setiap saat masuk ke istana ini.
Gerak, kipasin lagi.
Juga. Alhamdulillah.
Terima kasih ya Allah atas.
Pertolongan.
Sudah aman, Yunda.
Huh.
Aku
Aku akan menang.
Aku akan menang.
Aku akan menang.
Aku